Hakim itu objektif membaca seluruh fakta persidangan dan dibacakan semua.
Yang mendukung Eliezer, yang memojokkan Eliezer, semua dibaca.
Suara-suara masyarakat didengarkan, rongrongan-rongrongan yang mungkin ada.
Untuk membuat putusan tertentu tidak berpengaruh kepada hakim.
Sehingga dia, saya lihat putusannya menjadi sangat logis.
Tentu menurut saya berkemanusiaan, ngerti denyut-denyut kehidupan masyarakat.
Kemudian progresif juga.
Sehingga saya melihat para hakim ini adalah hakim-hakim yang bagus.
Di antara banyak hakim yang memang juga bagus.
Kalau tidak menangani kasus-kasus yang biasanya penuh tekanan.
Menjadi tidak bagus.
Tapi kalau ini tidak terpengaruh oleh public opinion.
Tetapi dia memperhatikan public common sense. Hakim ini.
Oleh sebab itu, konstruksi putusannya sangat bagus.
Banyak loh hakim yang sampai hari ini.
Kalau nulis keputusan itu pakai bahasa-bahasa Belanda.
Strukturnya pakai Belanda.
Ini enggak ini.
Modern, bisa difahami.
Sulit untuk dibantah perspektif yang digunakan.
Narasinya modern juga.
Oleh sebab itu saya mengucapkan
Saya tidak ingin mempengaruhi.
Karena ini pengadilan, apakah Eliezer dan yang lain-lain.
Mau naik banding atau apa.
Tetapi saya melihat putusan hakim ini.
Saya bersama masyarakat tentu saja.
Yang selama ini ingin menyuarakan kebenaran.
Tentang
Ini berterima kasih kepada.
Kepada hakim, kepada jaksa.
Yang sungguh sangat serius juga.
Soal perbedaan angka tuntutan itu soal tafsir saja.
Kepada pengacara juga yang telah membela kliennya.
Dengan penuh profesional.
Tapi pada akhirnya hakim yang memutuskan.